Pemerintah Provinsi Bali menyatakan sangat siap menyambut acara puncak KTT G20.
Yang akan berlangsung pada pertengahan November mendatang.
Di antaranya adalah perbaikan infrastruktur mulai dari jalan protokol hingga jalan pintas.
Fasilitas bandara, rumah sakit, dan keamanan.
Kepala Dinas Komunikasi Informatika dan Statistik Provinsi Bali Gede Pramana mengatakan,
Pemprov Bali telah bekerja sama dengan Kodam 9 Udayana dan Polda Bali untuk bidang keamanan.
Sistem pengamanan lingkungan terpadu berbasis desa adat juga diterapkan.
Kebijakan lain yang diambil pemerintah adalah tidak meliburkan aktivitas kantor maupun sekolah.
Edukasi dan sosialisasi kepada masyarakat juga telah dilakukan.
Agar masyarakat turut serta mendukung dan menyukseskan KTT.
G20. Masyarakat tentunya, masyarakat Bali sangat antusias, Pak ya.
Apalagi seperti yang saya sampaikan tadi, sudah sekian lama, hampir 2 tahun kita di Bali tidak ada perhelatan yang besar, Pak.
Ini tentunya masyarakat kami di Bali sangat menyambut baik adanya kegiatan G20 ini, Pak.
Pengamat kebijakan publik Trubus Rahardiansah mengatakan,
Akan lebih baik bila masyarakat menengah ke bawah juga diberikan akses.
Sehingga dapat merasakan secara langsung.
Manfaat sebagai tuan rumah G20.
Ia juga menyarankan pemerintah memberikan bantuan sosial ke masyarakat kecil.
Yang terkena dampak penyelenggaraan KTT G20.
Pemda Bali berkolaborasi dengan pemerintah pusat.
Harus mengarahkan kepada apa peserta G20 ini.
Agar ini Mbak mengunjungi UMKM.
UMKM koperasi itu, produk-produk UMKM sehingga laku.
Terutama pasar-pasar tradisional.
Sehingga kegiatan ini tidak melulu dinikmati oleh mereka yang ini kategori pelaku-pelaku usaha elit kelas atas.
Tapi juga mereka-mereka yang pelaku usaha di bidang UMKM dan koperasi.
Mereka pedagang-pedagang kecil di pasar, entah itu pedagang bakso, pedagang cilok.
Ataupun pedagang gorengan.
Nah, ini juga harus diberikan manfaat.
Sehingga dengan cara agar mereka mereka ini difasilitasi.
Sehingga para pengunjung dari peserta G20 itu.
Bisa juga ikut ini.
Apa istilahnya, ya membelilah gitu, membeli sehingga.
Puncak acara konferensi tingkat tinggi G20 akan digelar pada 15 hingga 16 April mendatang.
Kali ini, Indonesia dipercaya sebagai tuan rumah.